Kita ke informasi lain, Hakim Tunggal Sidang Banding Anak di Pengadilan Tinggi DKI Jakarta memutuskan.
Menguatkan hasil putusan sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan bagi terdakwa AG.
Anaknya berkonflik dengan hukum atas kasus penganiayaan berat David Ozora.
Dalam amar putusannya, Hakim Tunggal memerintahkan terdakwa AG tetap menjalani masa penahanannya.
Selama 3,5 tahun di Lembaga Pembinaan Khusus Anak LPKA.
Berlangsung hampir satu jam dipimpin Hakim Tunggal Budi Hapsari.
Sidang putusan banding dimulai pada pukul 10.45 Kamis pagi.
Dalam amar putusannya, Hakim Tunggal memutuskan untuk menguatkan hasil sidang putusan.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada 10 April lalu.
Terdakwa AG, anak yang berkonflik dengan hukum, diwajibkan menjalani hukuman pembinaan khusus anak.
Selama 3 tahun 6 bulan dipotong masa tahanan yang sudah dijalani.
Hakim tunggal juga memutuskan pihak orang tua anak AG.
Juga membayar biaya perkara dalam tingkat banding sebesar Rp2.000.
Saat sidang banding dilakukan tanpa kehadiran terdakwa AG dan kuasa hukumnya.
Jaksa penuntut umum serta kuasa hukum korban.
Mengadili, menerima permintaan banding penasehat hukum anak dan penuntut umum tersebut.
Dua, menguatkan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan nomor 4.
Garis miring PN Jakarta Selatan tanggal 10 April 2023 yang dipohonkan banding tersebut.
Tiga, menetapkan masa penangkapan dan penahanan yang telah dijalani.

Dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan anak tetap berada dalam tahanan.